Harga tiket bus di Terminal Pulo Gebang sudah naik setelah pemerintah menaikkan harga bahan bakar minyak.
Harga tiket rute Jakarta-Surabaya kini mencapai Rp400.000, naik dari sebelumnya Rp300.000 untuk bus eksekutif.
Untuk bus super eksekutif, saat ini harga tiket sebesar Rp490.000, naik dari harga sebelumnya Rp390.000.
Sementara itu, bus akap rute ke Pulau Sumatera juga berubah tarif.
Tarif bus eksekutif rute Jakarta-Lampung, Solok, Bukit Tinggi, Pariaman, termasuk Kota Padang dan sekitarnya, kini Rp550.000 naik dari harga sebelumnya Rp450.000.
Sementara tipe bus Royal, harga tiketnya menjadi Rp650.000, naik dari

Sebelumnya, Direktorat Jenderal Perhubungan Darat sudah menyampaikan pengumuman penyesuaian kenaikan harga tiket bus antar kota antar provinsi AKAP yang berlaku untuk seluruh wilayah di Indonesia.
Karena kenaikan harga ini, pengelola Terminal Terpadu Pulo Gebang mengaku ada penurunan angka penumpang sejak harga baru berlaku.
Penumpang mengaku telah memprediksi adanya kenaikan harga tiket sejak pemerintah mengumumkan kenaikan harga BBM.
Namun mereka tetap mengeluhkan naiknya harga tiket bus antar provinsi.
Saya tujuannya mau ke Malang, ini saya berada di Pulau Gebang, Jakarta.
Jadi sekitar lima, saya beli tiket itu sekitar.
510. Mengeluh nggak dengan kenaikan ini?
Ya mengeluh, tapi mau gimana karena kan BBM naik ya Pak.
Menurut Kementerian Perhubungan, harga tiket naik selain karena penyesuaian kenaikan harga BBM. Harga tiket bus AKAP belum pernah naik sejak tahun 2006.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.